Pemilik Sanggar Sipitung di Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Gak tau mungkin enggak dia dulu karena operasi itu kali susah.
Tapi ya seneng sih sampai saat itu.